Perusahaan listrik negara dalam waktu dekat akan menaikkan 6 power purchase agreement dari pembangkit listrik tenaga surya di Indonesia Timur.
Keenam PLTS ini memiliki kapasitas 5 sampai 15 MW yang tersebar di Kupang, Lombok, dan Gorontalo.
Dilansir Detik Finance, Direktur Aneka Energi Terbarukan Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral.
Atau sekitar 1.330 per kwh.
Saat ini penandatanganan PPA tinggal menunggu surat penetapan Menteri ESDM.